Terjadi gempa magnitudo 6,2 pada Sabtu pagi di Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara.
Tidak ada laporan korban jiwa akibat peristiwa ini.
Gempa 6,2 magnitudo terjadi pada pukul 8 lewat 43 WITA.
Pusat gempa berada di 112 km barat daya Melonguane, Kepulauan Talaud dengan kedalaman 20 km.
Dilaporkan tidak ada korban jiwa dan kerusakan akibat gempa.
Sempat terjadi gempa susulan setelah gempa pertama yang berlangsung sekitar 3 menit.
Warga yang panik sempat berhamburan keluar rumah. Ya, saya rasakan itu tiba-tiba seperti berguncang gitu kan. Saya lagi di dalam rumah, terus ada guncangan gitu, gempa. Dan saya sama istri dan anak keluar dari rumah gitu.
Dan hingga saat ini belum ada laporan dampak kerusakan yang ditimbulkan akibat gempa bumi tersebut.
Hingga hari Sabtu 10 Juli 2021 jam 9.45 WITA, hasil monitoring BMKG menunjukkan adanya 8 aktivitas gempa bumi susulan atau aftershock.
Dengan magnitudo terbesar 5,8 dan yang terkecil 3,8.